Video berdurasi 32 detik yang menunjukkan aksi unboxing paket yang dilakukan seorang ibu rumah tangga.
Yang direkam menggunakan ponsel ini viral di media sosial.
Korban yang diketahui bernama Vera tinggal di Jalan Amalia Duri Kosambi, Cengkareng, Jakarta Barat.
Telah menjadi korban penipuan salah satu reseller di situs belanja online.
Awalnya ia bertransaksi membeli sebuah drone mainan untuk anaknya di situs belanja online pada 25 Mei lalu.
Setelah paket tiba di rumahnya pada 28 Mei, korban pun terkejut mendapati isinya tidak sesuai dengan pesanan.
Kok air mineral?
Vera mengaku kecewa dan telah melaporkan kejadian ini kepada pihak situs belanja online.
Ini buka waktu unboxing ini masih ada kurirnya di sini.
Pas dilihat dibuka botol Aqua.
Tapi pihak Lazada udah telepon sih, udah minta maaf juga.
Atas peristiwa ini, korban mengalami kerugian Rp61.900.
Menurut korban, pihak situs belanja online berjanji akan bertanggung jawab dan memberi ganti rugi akibat penipuan yang dialami korban.
Mardika Prakasa Satya,